Silakan Saudara Ricky.
Oleh karena itu, saya minta kepada Bapak dan keluarga.
Untuk mengurangi jam kunjungan ya.
Biarkan kami, para dokter dan suster di sini yang berjaga merawat Bu Andin.
Maksudnya ngurangin jam kunjungan itu?
Saya mau nemenin istri saya, Dok.
Saya nggak mungkin ninggalin dia sendirian.
Dia pasti butuh saya.
Saya mengerti kecemasan Bapak.
Tapi untuk saat ini itu adalah hal yang terbaik.
Untuk mengurangi resiko, Pak.
Karena apabila Bapak dan keluarga.
Masih dengan intens datang menemui Bu Andin.
Saya khawatir akan adanya virus lain yang terbawa.
Dan itu akan meningkatkan resiko infeksi pada Bu Andin.
Saat ini tindakan preventif adalah yang terbaik, Pak.
Kalau begitu saya permisi ke dalam dulu, Pak, Bu.
Mama ngerti sekali gimana perasaan kamu.
Tapi kita semua kan juga ingin Andin itu cepat sembuh.
Mudah-mudahan ini memang jalan yang terbaik buat Andin supaya.
Supaya Andin cepet sehat lagi ya.
Kita terus berdoa.
Ya Allah, kenapa Engkau memberikan cobaan ini terus-menerus ke keluarga saya?
Setelah saya pulang.
Sekarang Andin yang harus menderita sakit panjang seperti ini.
Tadinya mama pikir Andin.
Kasih surprise itu.
tengok ka udah tidur
Tapi ternyata sekarang Andin malah masuk ruang isolasi.
Saya juga semalam mikirnya gitu, Ma.
Andin udah sehat.
Kalau dokter udah boleh Andin pulang kan.
Tapi kenapa paginya malah drop ya?
Udah, Al, kamu gak boleh juga nyalahin diri kamu sendiri kayak gitu.
Terima kasih ya.
Terima kasih karena mama sama papa.
Mau saya repotkan untuk bergantian menjaga Andin.
Ada tugas mama sama papa juga untuk ngejagain Andin kan?
Walaupun saat ini kita berjarak.
Tapi nama kamu selalu ada dalam doa-doa saya, Ndin.
Saya sangat berharap kamu gak menyerah.
Dan terus berjuang di dalam sana.
Insya Allah saya juga akan berjuang melindungi.
Keluarga kita di luar sini.
Tadi Papa ke ruangan Andin yang sebelah sana.
Mereka bilang Andin udah dipindahkan ke ruang isolasi.
Andin emang dipindahin ke sini, Pak.
Supaya lebih steril.
Mau diperiksa lebih lanjut ya.
Nanti Al bisa ceritain lagi deh.
Tadi dokter juga udah ngomong, mah.
Kemungkinan besar virus di badannya Andin.
Yang membuat Andin nggak bisa pulang dulu.
Makanya dia masuk ruang isolasi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Om Surya.
Aku teleponnya dadakan seperti ini.
Dan maaf aku langsung to the point aja.
Elsa ngapain ya Om ke tempatnya Ricky?
Apa? Kenapa, Pa?
Elsa pergi ke tempat Ricky.
Permisi Pak Randy.
Ini ada beberapa dokumen yang harus ditandatangani oleh Pak Al.
Istirahat dulu ya.
Kalau gitu saya tinggal dulu ya, Pak.
Halo Pak, selamat siang.
Barusan Papa Surya ditelepon sama Jessica.
Jessica kasih info.
Pergi ke tempatnya Ricky.
Kamu pergi juga ke sana.
Cegah Elsa supaya dia nggak ketemu sama Ricky.
Baik, Pak, baik.
saya juga ke sana
Saya juga ke.
ya baik pak
Ini gue masuk gak ya?
Tapi kalau Ricky nggak diperingat.
Komplotannya bisa makin menjadi-jadi.

kalau berundingnya riki gak diperingat
Teror meneror.
Berani mending ketemu sama gue langsung.
Kenapa harus neror-neror sih?
Soalnya gue pernah lihat fotonya.
Berani juga dia datang ke sini.
Pasti dia mau menemui Ricky.
Sasaran kita ada di sini.
Kebetulan tadi gue kunjungi Ricky.
Tapi malah ketemu dengan target.
Ada tamu untuk kamu lagi.
Tadi kan Agus Rimba udah datang.
Gak mungkin Elsa kan? Mari.
kita bisa menemui dia
Ricky.
kamu ingin menyukainya ke sini
Ya?
Ngapain neror gue di luar, ha?
Lo pasti udah tau kan?
Kalau Aldebaran kembali.
Gue kasih tau ya sama lo.
Aldebaran sekarang sudah menurunkan pasukannya untuk melindungi seluruh keluarganya.
Yang gue bilang seluruh itu termasuk gue.
Jadi jangan coba-coba untuk neror.
Gue. Atau ngelukain.
Gue.
Karena kalau lo sampai berani.
Aldebaran akan membuat lo gak akan berkutik di dalam sana.
Jadi jangan berharap kalau lo akan selamat.
Kalau lo melukai kami.
Gitu ya, Sa?
Kalau Aldebaran akan melakukan itu ke gue.
Lo berpikir kalau omongan gue ini omong kosong.
Denger gue, Sa.
Terserah lo mau ngomong apa.
Karena gue gak akan peduli.
Dan satu hal yang lo harus ingat, Sa.
Aldebaran juga gak peduli sama lo.
Setahu gue ya, Sa.
Aldebaran itu cuma peduli sama keluarganya.
Itu bukan salah satu dari keluarganya.
Coba deh lo pikir.
Kenapa Al mau melindungi gue?
Karena dia tahu.
Dia tahu sekarang siapa orang yang sudah melecehkan istrinya.
Orang yang sama dengan orang yang selalu meneror gue selama ini.
Lo gak akan tenang ya, Sa?
Sampai kapan pun lo gak akan tenang, Sa.
Gue juga penasaran sih.
Gimana reaksi Aldebaran?
Kalau dia tahu lo yang bunuh adiknya.